Ini kami punya rekomendasi menu takjil untuk Anda.
Jadi kalau misalnya nih di rumah masih punya banyak stok kurma.
Tapi pengen bikin variasi menu dari kurma supaya nggak bosen gitu.
Nah, ini Anda bisa mencoba menu yang satu ini.
Namanya adalah es kurma madu.
Dijamin enak dan juga lebih sehat tentunya.
Karena manisnya alami dari gula yang ada di kurma dan juga madu.
Nah, kebetulan saya beberapa waktu yang lalu begitu ya.
Sempat diajak Chef Nalendra untuk membuat menu ini.
Seperti apa? Langsung saja.
Jangan lupa ya untuk dicatat resepnya, kita simak dalam morning tips berikut ini.
Gimana nih puasanya kali ini? Masih tetap semangat kan?
Nah, biar lebih semangat lagi, saya akan berbagi menu minuman segar.
Dan yang pasti cocok juga nih untuk berbuka puasa.
Yaitu es kurma madu dalam Morning Tips kali ini.
Dan kali ini saya bersama Chef Nalendra di JHL Soliter Gading Serpong.
Baik, sehat ya.
Oke, tadi saya sudah kasih tahu nih ke pemirsa kalau kita akan buat es kurma madu.
Apa aja nih, Chef, bahan-bahannya?
Oke, bahan-bahannya yang pasti ada kurma.
Kita ada kurma.
Lalu kita ada madu organik honey.
Ada cincau, ada nangka, ada timun suri atau blewah.
Ada kelapa, lalu ini ada melon, ada biskuit, aprikot, dan satu lagi ada tapioka.
Baik, kita mulai dengan memotong kurmanya.
Potong dulu kurmanya. Ya, Iya. Aja ya.
Mungkin nanti penggunaan madunya bisa kita sesuaikan.
jadi ini kita masukan
Uh,
Karena kita akan blender, sebetulnya tidak perlu dipotong.
Kita hanya keluarkan bijinya saja.
Lalu nanti kita bisa langsung masukkan ke blendernya.
Ini bisa saya masukin ke blender dulu.
Masuk, terus yang akan kita blend hanya main ingredientnya saja.
Yaitu madu, kurma, dan kita akan tambahkan biskuit.
Biskuit ini jadi supaya ada sensasi kriuk-kriuknya sedikit.
Kita akan bikin untuk 2 gelas atau sekitar 600 cc mili.
Jadi kita akan masukkan kurang lebih
Tapi balik lagi, kalau pemirsa di rumah mau less sweet.
Juga bisa di-adjust.
Dan karena sudah ada madu, kita tidak usah pakai susu kental manis.
Esnya kita kurang lebih 200 gram.
Saya masukkan kurang lebih ini 400 cc.
Susunya ini jenis apa, Chef?
Tapi kalau mau yang less fat juga bisa pakai skim milk.
Satu lagi, Mbak.
Atau kita bisa pakai juga soy.
Baik. Nah, lalu kita tinggal blend.
Oke, sudah jadi.
Kita akan masukkan cincaunya.
Nah, ini chef, ini kan saya lihat buah-buahannya kan udah dipotong-potong.
Kalau kita mau praktis gitu, misalnya kita bikinnya untuk besok gitu, kita potong-potongnya sekarang.
Nyimpen buah-buahnya supaya tetap enak itu gimana ya, Chef?
Untuk simpan di kulkas sebetulnya simple.
Yang penting kulkasnya suhunya itu baik, bagus.
Yaitu sekitar kurang lebih 1 sampai 4 derajat untuk kulkasnya.
Lalu kita tutup rapat supaya tidak.
Ada aroma dari makanan yang lain.
Tidak meresap, betul.
Dan nyimpen barangnya juga harus diatur.
Jadi yang paling atas adalah yang tidak memerlukan proses memasak.
Supaya tidak ada cross kontaminasi.
Ini kelapa muda.
Kelapa muda, betul.
Wow. Kelapa muda, ada nata de coco, dan terakhir ada melon, dan ini adalah apricot.
Ini salah satu buah khas dari Timur Tengah juga.
Lalu setelah itu supaya ada warna.
Bagus, kita tambahkan warna hitam di atasnya.
Nanti kalau misalnya mau lebih encer, tinggal tambahkan kembali air.
Dan kita adjust gulanya.
Ya, terakhir kita kasih tapioka.
Lalu kita sajikan, kita akan garnish dengan daun pandan.
Oke, menambah aromanya juga ya si daun pandan.
Kita bisa masukkan seperti ini saja.
Wah, cantik ya.
Mbak juga boleh coba potong.
Biar cantik lagi kita pakai edible flower.
bunga apa nih chef
Bunganya. Ini apa saja boleh.
Yang ini adalah bunga, ada bunga telang juga, ada bunga yang lainnya sama.
Instagramable juga ya, Chef.
Kalau diposting, masukin ke Instagram, upload ke Instagram, ini pasti banyak yang penasaran nih gimana ya cara bikinnya ya.
Baik, sudah selesai.
Es kurma madu dari Chef Nalendra.
Bisa dicobain ya di rumah.